Bermodalkan gunting dan sikat, Mumun berkeliling ke posko-posko pengungsian. Ia
Memangkas rambut pengungsi korban Semeru tanpa memungut biaya alias gratis. Hal itu
Ia jalani lantaran panggilan hati untuk membantu sesama. Ia sadar kemampuannya.
Menggunting rambutlah yang dapat ia sumbangkan. Ya, karena saya mau bantu uang juga nggak punya.
Karena juga sama aja, jadi saya aja bisa bantu potong-potong aja biar dia seneng gitu aja. Buat.
Mereka senang. Dan ini keahlian Ibu ya, Bu? Iya, ya, hanya ini keahlian saya. Para pengungsi antusias.
Menyambut kehadiran Mumun. Mereka menunggu giliran untuk mendapat layanan potong rambut.
Kalau masuk
Hari ke-10 di pengungsian biasanya rambut sudah mulai nggak enak. Nah, di salah satu
Posko di Penanggal ini ada relawan yang datang sendiri ya Bu ya. Nah, keinginan untuk menolong orang.
Kebetulan juga di sini rambut para pengungsi sudah mulai panjang, jadi langsung diberikan.
Potongan gratis ya Bu ya. Ini sehari biasanya berapa orang yang digunting rambutnya Bu? Kalau
Di pengungsian biasanya untuk 2,5 jam dapat 30 orang. 30 orang dan Ibu ngelakuinnya
Waduh, ini keren banget ya. Dan keselet ini udah ada yang ngantri, sudah banyak. Tadi salah satunya sudah.
Selesai digunting rambutnya, Pak Sugiono ya Pak ya namanya. Mana hasilnya? Gimana tadi hasil-hasil?
Guntingan. Ya, bagus dan segar ini nantinya. Jadi segar ya Pak ya. Makasih ke Ibu Nunun ya Pak ya. Ya, makasih. Ya, kalau kita lihat.
Ini menjadi aktivitas yang mungkin juga sekalian menghibur juga bagi para pengungsi di sini karena.
Kalau kita lihat keinginan untuk menolong, kemudian datang sendiri tanpa ada paksaan.
Ya Bu ya, dan ingin membantu pada akhirnya juga dinikmati oleh para pengungsi. Roni Satria, Maranatha.
Tampubolon, Evan Askam, Lumajang, Jawa Timur.